M, tersangka mutilasi terhadap anak di Cengkareng, Jakarta Utara saat ini menjalani perawatan di ruang isolasi Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tersangka diduga mengalami gangguan jiwa.
Tersangka M masih menjalani perawatan di ruang isolasi ditemani sejumlah keluarga.
Tersangka datang diantar anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Jakarta Barat.
Tersangka menjalani perawatan di ruang isolasi karena ada dugaan mengalami gangguan jiwa.
Saat diperiksa, M bahkan sempat berteriak-teriak di ruang isolasi.
M diduga membunuh anaknya yang berusia 1 tahun dengan cara memutilasi.
Sementara jenazah korban masih berada di ruang jenazah untuk otopsi.
Rumah yang menjadi lokasi dugaan pembunuhan bayi oleh ibunya di Jalan Jaya 24 Cengkareng, Jakarta Barat kini
Diberi garis polisi.
Warga tak percaya dengan tindakan tersangka yang dikenal baik di lingkungan sekitar.
Sebelum peristiwa tersebut terjadi, tetangga dekat sempat mendengar tangisan korban.
Garis polisi masih tampak melintang di depan rumah kontrakan yang dihuni M bersama kedua anaknya di RT 4 RW 10, Jalan Jaya 24 Menceng, Cengkareng, Jakarta Barat, Senin pagi.
Tak ada kegiatan apa pun selain warga dan tetangga yang silih berganti datang hanya untuk melihat lokasi kejadian.
Pasca peristiwa pembunuhan A, bayi berusia 1 tahun. Sang bayi diduga dibunuh dan dimutilasi oleh ibunya.
Para tetangga terkejut mengetahui peristiwa yang menimpa A.
Cerita ada masalah gitu.
Nggak ada omongnya.
Tapi bergaul Bu ya dengan masyarakat sini?
Bergaul, orangnya bergaul. Itu kemarin nggak tahu bagaimana, kita nggak tahu dah.
Tutup aja pintunya.
Suaminya nggak ada, Bu?
Suaminya kan kerja.
Ya dari pagi saya nggak pernah lihat dia keluar. Pas jenis dari pagi, Minggu pagi nggak ngeliat dia keluar. Nggak ada.
Teriakan dari dalam? Enggak ada.
Nggak ada apa-apa, nggak ada suara apa-apa maksudnya.
Ketua RT setempat menuturkan saat pintu rumah kontrakan didobrak, korban berada dalam posisi terlentang di lantai.
Adapun sang ibu hanya duduk terdiam di samping jasad anaknya tersebut.
Waktu didobrak pintu itu adanya ya samping anaknya aja.
Ya apa ya, kayak orang gimana gitu ya.
Ya kayak gitu gitu. Sebenarnya sehari-hari enggak apa-apa.
Hingga kini jenazah sang balita malang masih diotopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Sedangkan ibu korban telah diamankan polisi di Kepolisian Resor Jakarta Barat.
Sementara itu kakak korban yang berusia 2 tahun yang selamat terluka akibat tebasan senjata tajam di bagian tangan.
Kini kasus ini masih dalam penyelidikan pihak Polres Jakarta Barat.
Sebelumnya, seorang bocah laki-laki berusia 1 tahun ditemukan tewas di dalam rumahnya di daerah Cengkareng, Jakarta Barat.
Korban ditemukan tewas oleh ayahnya dengan kondisi termutilasi.
Korban diduga dimutilasi ibu kandungnya sendiri.
Warga Gang Jaya 25 Cengkareng Barat, Cengkareng, Jakarta Barat, Minggu malam dikejutkan.
Dengan ditemukannya mayat seorang bocah laki-laki berusia 1 tahun. Dari keterangan tetangga,
Sejak Minggu siang kemarin, korban terdengar terus menangis.
Namun para tetangga tidak mengetahui apa yang menjadi penyebabnya.
Korban diketahui tewas setelah ayahnya pulang dan rumahnya dalam kondisi terkunci.
Sang ayah pun mendobrak pintu dan mendapatkan korban sudah tak bernyawa.
Sedangkan sang ibu yang diketahui berinisial MD duduk melamun di dekat jasad korban.
Diduga sang ibu depresi sehingga tega membunuh anaknya sendiri.
Aparat kepolisian dari Polres Metro Jakarta Barat yang tiba di lokasi.
Langsung membawa ibu korban ke Mapolres Metro Jakarta Barat untuk menjalani pemeriksaan.
Sementara jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diotopsi.
Hingga Minggu malam, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait kasus ini.
Sofian Firdaus, Jakarta.